Hari ini Kementerian Agama akan menggelar sidang isbat untuk menetapkan jatuhnya 1 Syawal 1437 Hijriah.
Sidang yang diagendakan berlangsung tertutup tersebut akan dilaksanakan sore ini pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Sama halnya seperti penetapan satu Ramadan, setiap tahunnya Kementerian Agama menggelar sidang isbat untuk menentukan satu Syawal.
Seperti yang telah diatur dalam Fatwa MUI nomor 2 tahun 2004.
Proses penentuan awal bulan Ramadan, Syawal, dan Zulhijjah harus menggunakan metode hisab dan rukyat.
Dalam sidang isbat akan turut hadir ahli astronomi, ahli falak, beberapa pemimpin masjid Islam dan duta besar negara sahabat.
Serta tim pengamat hisab dari Kementerian Agama.
Seperti sidang isbat pada penentuan 1 Ramadan lalu.
Sidang isbat kali ini juga akan dilakukan tertutup untuk menghindari kesalahpahaman teknis penentuan hilal.
Bagaimana persiapan jelang pelaksanaan sidang isbat penentuan 1 Syawal 1437 Hijriah sore nanti?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di gedung Kementerian Agama.
Miladia, siapa saja yang sudah terlihat hadir di sana?
Selamat sore Eva, betul sekali suasana menjelang pelaksanaan sidang isbat untuk penentuan 1 Syawal 1437 Hijriah.
Di lobi Kementerian Agama di kawasan Jalan Thamrin, Jakarta Pusat ini sudah mulai ramai. Awak
Sudah mulai banyak berdatangan untuk menunggu pelaksanaan yang diperkirakan akan mulai pada pukul 5 sore nanti.
Kalau kita bicara soal seperti Anda tanyakan tadi, siapa saja yang sudah datang.
Ada beberapa tampaknya memang dari kalangan ulama juga sudah hadir di sini.
Tapi memang belum banyak karena lagi-lagi sidang baru akan dimulai pada pukul 5.
Rundownnya untuk penentuan sidang isbat penentuan 1 Syawal 1437 Hijriah ini.
Pada pukul 5 nanti akan ada pemaparan dari tim Hisab dan Rukyat Kementerian Agama.
Untuk memaparkan posisi hilal pada saat ijtima yang akan diamati pada sore hari ini.
Kemudian setelah dilakukan pemaparan nanti akan ada break untuk buka bersama dan juga sholat maghrib berjamaah.
Dan akan langsung dilaksanakan sidang isbat yang dilaksanakan secara tertutup.
Kemudian setelah sidang isbat selesai, kemudian akan diberikan konvers juga yang langsung dipimpin oleh Menteri Agama.
Lukman Hakim Saifuddin dan akan disiarkan kepada masyarakat secara langsung seperti apa keputusan dari Kementerian Agama.
Iya Mila, kalau kemudian kita bandingkan dengan sidang isbat pada saat awal penentuan Ramadan,
Ada beberapa bagian rapat yang dilangsungkan secara terbuka.
Lalu kemudian dilangsungkan ada sidang isbat yang dilangsungkan secara tertutup.
Apakah akan seperti itu pelaksanaannya hari ini?
Ya, tampaknya masih akan sama, Eva. Artinya sidang ini akan terbagi dalam dua sesi.
Yang pertama adalah pemaparan yang tampaknya bisa diakses oleh awak media.
Yang kedua ini yang cukup penting sebenarnya karena ini akan memaparkan juga dan keputusan finalnya akan kita ketahui bersama petang nanti.
Seperti apa keputusan dari Kementerian Agama, apakah 1 Syawal akan terjadi atau akan dilaksanakan pada hari esok atau pada hari Rabu.
Tapi kalau bicara soal beberapa statement yang sudah terlebih dahulu keluar, di antaranya Muhammadiyah yang sudah menentukan bahwa 1 Syawal akan terjadi.
1 Syawal tepatnya pada hari Rabu tanggal 6 Juli. Kemudian.
Salah satu tokoh ulama besar, yakni dari Ketua MUI, Kiai Haji Ma'ruf Arif, juga Ma'ruf Amin maksud saya.
Juga menyatakan bahwa tampaknya memang tidak akan terlalu ada perbedaan antara keputusan atau ketetapan ditetapkan oleh Muhammadiyah dan juga pemerintah.
Namun lagi-lagi kita tidak tahu seperti apa kondisi hari ini, apakah hilal sudah teramati atau belum.
Tapi secara gambaran besarnya tentu saja pada saat pemaparan yang akan dilaksanakan sekitar pukul 5 sore nanti.
Tim hisab dan rukyat ini akan melihat seperti apa posisi hilal.
Kalau kemudian posisi hilal masih belum terlihat, artinya sesama mungkin dengan yang diamati oleh PP Muhammadiyah yang menyatakan bahwa sebenarnya konjungsi atau ijtima terjadi hari ini sekitar 18 lebih 03.
Kemudian posisi bulan atau posisi bulan baru atau hilal itu berada pada derajat minus 01 derajat 19 menit dan 13 detik.
Ini artinya memang hilal belum wujud.
Nah, apakah ini sama atau tidak?
Maka ini akan menjadi hal yang kita tunggu-tunggu.
Tapi kalaupun hari ini hilal belum wujud, artinya akan puasa dibulatkan menjadi 30 hari.
Tapi kalau sudah terlihat artinya besok bisa berlebaran.
Baik, banyak tentunya pihak yang berharap demikian bahwa 1 Syawal jatuh pada hari Rabu sesuai kalender, begitu Mila.
Tapi tentunya kita harus tunggu sama-sama nanti pukul 19.
Baiklah, Miladia Rahma melaporkan langsung dari kantor Kementerian Agama.